Nama Sido Muncul sudah tidak asing lagi bagi masyarakat Indonesia.
Apalagi di musim hujan seperti ini.
Pasti ada beberapa produk unggulan Sido Muncul yang sudah siap di rumah Anda.
Tidak mudah untuk membangun industri jamu di Indonesia.
Apalagi Sido Muncul sudah mendunia.
Dan saat ini kami sudah mempunyai kesempatan yang sangat berharga.
Sudah di kantor Sido Muncul dan akan segera wawancara salah satu tokoh kunci.
Dan juga pemilik Sido Muncul Irwan Hidayat.
Mari ikuti kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Selamat pagi, Pak Irwan.
Ya, bagaimana kabar Anda, Pak? Kita sudah lama ya tidak ketemu.
Terakhir ketemu 6 tahun yang lalu.
Pak Irwan. Iya. Ya.
Sehat, baik.
Nah, ini apa rahasianya nih? Jamu apa saja yang diminum setiap hari, Pak Iwan? Saya
Minum jamu lah tiap hari.
Tolak Angin, terus minum kunyit, minum temulawak.
Ya, saya minum kunyit sama temulawak itu karena.
Kunyit sama temulawak itu baik untuk ini, untuk pencernaan, untuk liver.
Dan kita kan hidup di dunia yang bebannya itu.
Polusinya berat gitu.
Apalagi baru saja kita mengalami virus yang melanda dunia seperti COVID-19.
Begitu ya. Ya.
Ya, dalam Beberapa tahun terakhir ini memang sepertinya dunia semakin tidak sehat ya, Pak Irwan. Itu luar biasa memang.
Dan kita lihat memang industri jamu ataupun farmasi, apalagi herbal.
Tren herbal ini sepertinya makin dipercaya oleh masyarakat.
Bukan hanya di Indonesia, tetapi juga mancanegara.
Boleh Pak Irwan ceritakan sedikit terkait dengan Sido Muncul.
Bagaimana jatuh bangun Pak Irwan membangun perusahaan ini sehingga bisa mendunia?
Saya mulai kerja tahun 69.
Jadi selama sampai hari ini 53 tahun.
Dari tahun 69 sampai tahun 70, 84-an gitu ya, itu nggak maju-maju gitu Sido Muncul.
Yang bisa membuat Sido Muncul maju.
Nah, saya kepikir itu pabrik farmasi.
Farmasi itu maju, tapi juga langgeng gitu.
Bagaimana saya bisa meniru farmasi itu.
Yaitu dengan uji-uji, dengan riset, dengan mesti berbasis ilmiah.
Saya masuk ke misalnya penelitian kayak Tolak Angin itu diteliti uji toksisitasnya ya.
Lolos sebagai uji toksisitasnya.
Diminum sesuai aturan, dia tidak akan merusak lever, lambung, dan lain-lain.
Terus kemudian ini kan masalah kepercayaan ya.
Yang kedua, referensi saya itu dunia kedokteran gitu.
Dunia kedokteran itu.
Sangat dokter itu sampai dipercaya sekali ya.
Itu salah satunya saya yang tertarik adalah sumpahnya dokter.
Sumpah Hippokratesnya itu lucu.
Sumpahnya itu mengatakan,
Salah satunya ya yang paling buat saya berarti itu adalah.
Jadi bukan knowledge dulu gitu.
Oh, kalau gitu.
Sudah muncul harus dikelola dengan hati, akal, dan regulasi.
Nggak boleh regulasi dulu.
Dua hal itu ya membuat kami itu begitu taat kepada hati kami, akal kami.
Bukan sama regulasi.
Sehingga kepercayaannya makin lama tumbuh.
Dan kepercayaan yang pertama kali tumbuh kami dapat dari karyawan.
Karyawan kami percaya dulu.
Dan itu menurut saya paling penting.
Orang sering melupakan gitu.
Padahal karyawan itu sumber kepercayaan yang utama.
Karena dia dapat berita yang pertama gitu.
Sehingga kalau kita itu baik, karyawan tahu, oh ini usaha ini baik.
Dan menanam kepercayaan itu bukan hanya dari keluarga saja dan juga harus ke karyawan.
Dan ini sangat penting ya.
Jadi kunci sukses Sido Muncul yang pertama adalah kepercayaan. Ya.
Ya, kepercayaan misalnya gini.
Kalau keluarganya berantem, ya.
Bagaimana orang percaya sama perusahaan itu?
Sama saudaranya aja berantem.
Sama konsumennya lebih parah lagi dong.
Kami sampai membangun kepercayaan itu yang paling penting itu internal dan dengan banyak cara.
Ya, mencintai lingkungan, mencintai tanah air, mencintai sama saudara, tidak pernah bertikai.
Iya, Pak Irwan, ini langsung saja tadi lompat begitu ya ke public company gitu.
Jadi Sido Muncul ini sudah berhasil go public.
Tentunya di balik semua ini.
Pasti ada sejarah yang sangat amat panjang.
Boleh Pak mungkin jatuh bangunnya Sido Muncul seperti apa Pak?
Tahun 69 kami punya utang 46 juta.
Salesnya 800 ribu per bulan.
Tapi ada satu produk yang menyelamatkan kami itu tahun 72.
Namanya Pel Amor.
Itu menyelamatkan kami.
Sampai kami lunas ya dalam waktu beberapa bulan.
Terus kemudian kesulitan yang kedua tahun 2000.
2005 ketika meluncurkan produk Kuku Bima Energi.
Tapi kami juga bisa melewati gitu ya.
Nah, saya ini bisa menceritakan tentang pengalaman bekerja dengan saudara gitu ya. Banyak.
Banyak keluarga yang
Yang perusahaannya hancur karena pertikaian.
Di antara kakak adik biasanya begitu.
Saya dan adik-adik saya itu bisa ngelewatin.
Meskipun kami ini banyak berbeda pendapat.
Berbeda pendapat A, B.
Saya A, adik saya B.
Salah satunya itu karena orang tua saya itu loh yang ngajarin gitu.
Kalau kamu itu berantem ya.
Itu tidak ada yang sukses.
Dan kami juga ngerasain gitu.
Mama saya itu sampai ngajarin kami.
Pokoknya yang penting tuh pelajarannya itu cuman suruh akur, suruh.
Ngalah, suruh ngalah. Gitu doang, nggak ada yang lain.
Jadi pelajaran marketingnya, manajemennya cuma akur dan mengalah.
Nah, tapi akhirnya kami beruntung ya bisa melewati.
Bahkan pada saat kami sukses seperti hari ini, kami tambah baik.
Ya, orang tua saya juga tidak pernah berantem.
Nah, ini pelajaran ya untuk semuanya. Ya,
Kalau orang tuanya berantem.
itu juga berantem
kalau orang tuanya berantem
Tapi orang tua saya nggak berantem.
Tidak boleh berantem sama suami ataupun istri.
Harus akur terus supaya anaknya bisa sukses begitu ya.
Seperti Pak Irwan nantinya.
Ya, ini kan kebetulan aja.
Pak Irwan, kalau misalnya kita lihat
Pak Irwan sendiri saat ini sudah menjadi orang tua juga.
Bagaimana Anda mendidik generasi selanjutnya untuk meneruskan bisnis ini?
Oh ya, kalau pertama kalau anak-anak dari generasi setelah saya ya pertama mendapat pendidikan.
Kemudian pendidikan itu sekolah ya.
Kita ajarin bahwa yang paling berharga itu adalah network.
Terus kemudian membangun kepercayaan.
Jadi kalau mereka itu ilmu itu toh.
Akhirnya saya juga ngerti nih.
Ilmu yang didapat banyak saya lihat.
Nggak sesuai sama pekerjaannya.
Tapi mereka jadi orang sukses.
Waktu itu kami ngajarin anak-anak dan keponakan itu seperti itu.
Dan kami memberi contoh.
Mesti yang jujur.
Yang nggak boleh bertikai gitu.
Ya kalau mereka bertikai,
Ini terutama karyawannya dulu nih.
Kalau begitu bosnya bertikai itu.
Bingung dia nggak bisa mau apa, nggak ngerti.
Karyawan itu kalau di tempatnya tenang.
Dia itu akan berubah.
Jadi kami ngajarin anak-anak.
Dan kami memberi contoh.
Dia ngajarin, dia memberi contoh.
Orang. Ini luar biasa sekali.
Masih banyak sekali kunci sukses yang akan kita gali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Menurut saya anak-anak muda itu mesti tetap masih.
Menggunakan akal budinya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Dan saat ini masih bersama kami.
Direktur PT Sido Muncul, Bapak Irwan Hidayat.
Pak Irwan, kita kembali ingin mengulas.
Terkait dengan memang kalau misalnya kita lihat.
Sido Muncul ini sudah 4.000 karyawan ya Pak.
Dan misi dan visi ke depannya seperti apa, Pak?
Waktu menghadapi 50 tahun, ulang tahun yang ke-50.
Saya buat visi misi itu.
Membawa manfaat bagi masyarakat dan lingkungan.
Sebenarnya sekarang itu ya artinya ya.
Tapi waktu itu saya membuat.
Gimana ya bisa membawa manfaat bagi masyarakat dan lingkungan.
Nah, visi misi itu terdengar.
Ya aneh juga ya.
Memang kayak setengah LSM gitu.
Ya, membawa kan.
Kalau perusahaan harus beruntung.
Harus menjadi perusahaan global gitu, enggak.
Tapi ternyata visi misi itu.
Membawa kami sukses gitu.
Karena apa yang kami lakukan.
Itu tidak boleh.
Tidak bermanfaat ke masyarakat.
Dan tidak bermanfaat bagi lingkungan.
Sehingga kami mendapat banyak kepercayaan.
Tapi yang paling bergengsi ya.
Misalnya kami mendapat dari Kementerian Perindustrian.
Green industry selama 5 tahun.
Ya, ini yang terakhir dapat lagi.
Terus kemudian SDGs Award tahun 2000.
Jadi kami satu-satunya perusahaan.
Padahal kami juga tidak sebesar yang lain toh.
Ya, nggak sebesar yang lain.
Kami ini cuma termasuk besar.
Di antara yang kecil.
Tapi kami dapat SDGs Award.
Mengalahkan perusahaan yang besar-besar.
Yang ketiga kami di Propermas.
Tahun berturut-turut.
Nah, itu kami seneng ya.
Membawa sesuatu yang paling berharga.
Iya, kita lihat banyak sekali.
Award di kategori filantropi seperti itu ya, Pak.
Kita juga lihat Pak Irwan memang sudah terkenal.
Di sosok sosialnya.
Banyak sekali kegiatan sosial yang Anda lakukan.
Tadi misi visinya juga peduli terhadap masyarakat.
Dan juga lingkungan.
Apa sebenarnya cerita di balik itu, Pak?
Pastinya ada turning point.
Yang di dalam hidup Bapak.
Oke, saya harus peduli terhadap masyarakat.
Dan juga lingkungan.
Karena saya lihat banyak sekali.
Ada beberapa CEO yang memang ada.
Momen tertentu yang menjadi turning point mereka.
Kalau Pak Irwan bagaimana, Pak?
Jadi saya kan waktu ulang tahun Sido Muncul yang ke
Kami buat visi misi itu.
Dan visi misi itu ternyata berhasil.
Tapi saya punya satu pengalaman.
Yaitu tahun 2000.
Waktu itu memilih Anna Maria sebagai bintang iklan.
Hasilnya luar biasa loh.
Salesnya naik 4 kali lipat.
Terus kemudian Mbah Marijan.
Nah, di dalam tahun itu.
Tahun depannya saya kan sering pergi sama Anna Maria.
Sama Mbah Marijan.
Ternyata mereka itu dicintai sama masyarakat.
Nah, itu nyadarin saya kalau gitu.
Yang paling berharga itu dicintai ya.
Dan yang paling gampang kan dicintai.
Karena kalau kita mencintai, kita dicintai.
Setuju nggak itu? Setuju.
Kalau kita mau mengagumi orang,
Emangnya kita terus dikagumi? Kan enggak.
Tapi kalau mencintai itu.
Grade-nya yang tertinggi itu gampang sekali ternyata.
Kalau kita mencintai, kita dicintai.
Terus saya punya ide.
Kalau gitu saya harus mencintai.
Tanah air di mana konsumen saya tinggal.
Terus mencintai bumi, merawat bumi.
Di mana konsumen saya tinggal.
Supaya dengan cara begitu saya menunjukin bahwa kami peduli.
Dan itu berhasil loh.
Nah, ini analoginya penting sekali ya.
Jadi ini bentuknya cinta.
Cinta tanah air.
Tapi Pak, kalau misalnya kita lihat balik begitu ya.
Kadang-kadang cinta ini kan harus nelen dulu nih. Loh, tapi cinta itu.
Saya implementasikan begini.
Bukan cuma cinta.
Saya iklan saya, uangnya saya dedikasikan untuk katarak.
Untuk bibir sumbing.
Untuk membantu bencana gitu.
Nah, bagaimana Anda mempertahankan dan juga menjaga cinta konsumen kepada Sidoarjo?
Itu mencintai konsumen itu dengan cara begitu.
Tapi kan kami juga berupaya untuk mempertahankan.
Supaya laku itu produknya harus baik.
Udah nggak ada teori lain lah.
Kecuali produknya baik, bermutu, aman.
Ya, tidak ada yang lain teorinya.
Yang tempatnya jauh.
Tempatnya tidak enak.
Tidak ada promosi.
Dan yang jual judes.
Cuman yang baik aja.
Makanya yang kami lakukan adalah bagaimana kami mengembangkan, mendevelop produk-produk kami.
Kami kembangin terus.
Kami nggak berhenti.
Yang penting jangan berhenti lah.
Jadi kalau misalnya kita lihat Pak Irwan punya perusahaan farmasi dan juga jamu yang segitu besarnya ya Pak.
Pernah stres gak sih, Pak?
Saya justru stres waktu saya umur 21.
Karena saya kan pernah ngalamin sakit selama setahun.
Mulai dari tifus, malaria.
Tapi saya waktu itu saya beruntung ketemu dengan Orhiba.
Olahraga hidup baru.
Sampai hari ini.
Berarti 53 tahun.
Setiap hari 40 menit.
Makanya saya bisa ngomong kalau orang itu sakit, orang itu mesti mencari alternatif.
Saya waktu itu suruh minum obat penenang, obat supaya bisa tidur.
Saya mesti cari jalan lain.
Terus kemudian obatnya saya minum seminggu sekali.
2 minggu sekali.
Stres itu ada terus.
Bahwa gini, ini stres, takut.
Ternyata, oh yang dulu pengalamannya takut tuh cuman kayak gini.
Itu nanti akan membuat orang itu beda cara mengelola kesehatannya.
Ada orang yang enggak minum obat terus.
Antidepresan terus.
Makin lama makin banyak.
Enggak, harus cari akal.
Masih banyak cara yang bisa membuat orang menjadi sehat.
Jadi pola hidup.
Pun sakitnya parah apa pun.
Oh, saya parah sekali.
Umur 21 ya, Pak.
Jadi pola hidupnya harus sehat.
Dan kita perlu tahu nih rutinitas Pak Irwan seperti Ya, saya waktu itu
Saya mesti keep moving.
Mesti tetap gerak.
2-3 kali tenis gitu ya.
Terus kemudian saya juga cari kegiatan gini.
Kalau hati saya lagi nggak enak ya.
Wah, nemuin ide.
Orang tuh ya kalau dapat ide, itu stresnya jadi hilang.
Wah, saya terus jadi interesan sekali.
Membuat kopi yang enak.
Jadi hal itu yang dilakukan.
Makanya saya selalu bilang kalau siapa sih orang yang nggak stres hidup ini?
Semua kan pasti punya beban.
Nah, coba aja yang kreatif.
Mikir sing kreatif.
Wah, ini nih ide baru nih.
Begitu idenya ada, kita interesan, kita melupakan stres kita.
Nah, melupakan 1 jam, 2 jam itu penting.
Untuk menjaga kesehatan mental.
Makanya mesti keep moving.
Yang ketiga, supaya kita berpikir yang positif.
Ya, pola hidup yang sehat dan juga menjaga kesehatan mental ini sangat penting.
Dan nanti akan tumbuh inovasi.
Inovasi baru untuk bisnis Anda.
Seperti itu ya Pak Irwan.
Ya itulah kira-kira.
Ya, Pak Irwan, dan tentunya kami juga ingin ada masukan dari Pak Irwan untuk anak-anak muda sekarang ya.
Kalau kita lihat banyak sekali anak-anak muda sekarang kurang sabar.
Ingin jalan pintas untuk menjadi orang yang sukses, orang yang kaya.
Bagaimana Anda melihat fenomena seperti ini?
Oh ya, itu biasalah, anak-anak muda ya harus gitu.
Ya kalau anak-anak muda bercita-cita seperti saya dulu,
Nanti kalau sudah umur 60 baru kamu sukses ya.
Mesti cepat memang.
Nah, cuman ya.
Segala sesuatu itu harus dipelajari.
Tapi memang mesti cepat.
Anak-anak muda sekarang itu.
Harus berpikir yang kreatif.
Tapi kalau saya disuruh ngasih pesan ke anak saya ya.
Udahlah, gunakan akal budimu itu.
Pakai akalmu dan hatimu.
Udah itu segala hal.
Kamu punya ide A.
Akal budimu piye?
Punya diajarin teman begini.
Misalnya orang buat startup.
Wah ya buat startup semua gitu.
Ya buktinya startup juga banyak yang collapse.
Tapi kan memang itu perjalanan kehidupan.
Menurut saya anak-anak muda itu mesti tetap masih cepat, kreatif.
Menggunakan akal budinya.
Akal budinya pasti kalau dia ngajarin ya.
Dia diajari mesti baik.
Itu akal budi.
Nah, enggak tahu ya kalau akal budinya ngajarin.
Saya rasa tidak ada lah akal budi yang seperti itu.
Baik, akal budi ini sangat penting.
Dan tentunya tidak boleh melupakan proses begitu ya.
Pokoknya yang penting Anda kalau gini.
Sudah menggunakan akal, budi.
Saya ya di.
Saya kan sebagai direktur marketing.
Yang penting buat saya adalah presentasi Anda kayak apa.
Cara kerja Anda gimana?
Masuk jam 7.
Pulang jam 9.
Sama teman gimana?
Kalau baik itu kan pilihan.
Baik sama teman-temannya gitu. Ya.
Ada yang jahat sekali.
Pokoknya bukan jahat.
Pokoknya suka ribut gitu barang.
Tapi kalau dia sudah logikanya, akal budinya sudah jalan.
Hasilnya saya tidak pernah.
Tidak pernah saya minta.
Makanya kalau sekarang itu KPI-nya apa?
Makanya saya bilang, gimana KPI kok keberhasilan?
KPI itu sebenarnya adalah presentasi yang benar.
Di perjalanannya udah mati-matian.
Tapi kalau tidak berhasil, ya saya tidak pernah marah.
Nggak pernah marah saya sama anak buah saya.
Pokoknya kalau berhasil kamu, kalau tidak berhasil saya yang tanggung jawab.
Jadi selama hampir 50 tahun ya, di sini 30 tahun.
Ini saya sadar-sadar juga baru 20-an tahunan.
Akhirnya saya nemuin itu.
Jadi saya nggak pernah ngeluarin orang.
Nggak ada yang tak keluarin.
Keluar sendiri aja mungkin karena saya merengut terus.
Tapi enggak, saya enggak pernah punya niatan itu.
Dan saya tidak pernah ngeluarin orang.
Jadi kalau anak-anak yang nomor satu itu punya ide, cepat jalan.
Memang kalau mau kaya cepat ya bagus.
Tapi gunakan akal budi.
Dan jangan salah ya.
Kalau kita itu logik, kita bisa hidup baik.
Pasti hidup baik kalau akal budinya jalan.
Baik, terima kasih.
Tentunya kita tidak boleh melupakan tadi ada beberapa kunci sukses dari Pak Irwan Hidayat.
Dan salah satunya adalah akal budi.
Itu sangat penting ya, Pak.
Gunakanlah akal budi.
Karena akal budi itu segalanya.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Ya, terima kasih.